Sekarang suka sama Kak Vero.
Ah, kalau dibilang tipe kalau cewek saya.
Rara tega banget sih.
Padahal kan baru putus.
Kenapa begitu gampangnya dia deket sama cowok lain?
Gue gak yakin Rara masih belum move on.
Mending sekarang gue ikutin Rara sama Kak Vero.
Nadif jadi pulang hari ini?
Nanti siang gue jemput dia di rumah sakit.
Apa sih yang harus dicie-ciein?
Kalian juga mau gue jemput besok.
Nadif emang jago banget ya manfaatin keadaan.
Kalau Nadif pulang hari ini.
Tolong nanti lu ajak dia.
Lu bujuk dia.
Untuk ketemu sama Aldino dan anak anak yang lainnya.
Gue mau masalah ini cepat selesai.
Lu juga nanti gak usah kepancing emosi ya.
Ini masalah bisa dibicarain baik-baik kok.
Lo tau sendiri.
Biasanya kan anak IPA yang cari masalah mulu.
Mancing emosi mulu.
Ya elunya makanya jangan kepancing.
Gue masih di jalan nih soalnya.
Udah dulu ya.
Yaudah lo hati-hati ya, Ki.
Semoga mereka cepet balik deh.
Ibu sih percaya sama kamu.
Kamu itu gak mungkin nyelakain temen kamu.
Ibu kan gak pernah ngajarin itu sama kamu.
Ya walaupun mereka jahat banget sama El selama ini, cuman.
El gak mungkin ngelakuin hal yang sama kayak mereka lakuin ke El, Bu.
Iya, tapi kan teman-teman kamu belum tentu percaya sama kamu.
Ibu tuh cuma takut kamu tuh dibully sama teman-teman kamu.
Apa sebaiknya ibu ke sekolahan aja ya?
Kan sekarang ada botol kecap yang selalu belain El.
Ibu nih jadi serba salah deh.
Ibu jadi bingung.
Ibu kan pengennya kamu itu gak deket-deket sama si botol kecap.
Kamu tahu sendiri kan?
Ibu itu gak mau kamu dimarahin sama papanya si botol kecap itu.
Itu gak bakal kejadian lagi kok.
El belum sempat cerita, cuman papanya botol kecap udah minta maaf sama El.
Enggak, orang papanya botol kecap nyamperin El ke sekolah kok buat minta maaf.
Maaf ya, Bu, El nggak bisa cerita semuanya.
Soal El yang belum bisa sepenuhnya maafin Om Roy.
Apalagi gara-gara ucapan Om Roy yang secara nggak langsung menghina ibu.
Orang tua El yang dibilang gak bisa didik anak.
Ya sebenarnya ibu masih kesel juga.
Kamu tahu nggak papanya si botol kecap itu udah marahin kamu.
Dia mempermalukan kamu di depan umum.
Ibu kan gak bisa terima itu, El.
Iya, cuman kan bukan botol kecap yang bikin El nangis.
Ibu ingat gak sih?
Ibu dulu selalu bilang kalau botol kecap tuh orangnya baik, lucu. Walaupun emang nyebelin, ngeselin, cuman.
El akuin dia emang orang.
Baik kok, dia anak yang baik.
Ibu ingat kan pas yang masalah camping itu?
Yang dia digigit ular buat ngelindungin El.
Dan kejadian tadi juga pas.
Orang-orang jahat sama El, maki-maki El, tapi dia percaya buat El.
Dia belain El juga.
Ibu malah jadi kasihan ya sama si botol kecap.
Ini sih sebenarnya.
Anaknya baik.
Ibu bisa lihat itu kok.
Emang baik kok. Jadi El juga gak masalah.
Maksudnya El tahu kok ibu ngelakuin hal ini bukan karena apa-apa.
Ibu jadi ngerasa bersalah sama si botol kecap.
Ibu harus minta maaf sama dia.
El, kalau ada waktu kamu ajak makan malam di rumah ya.
Makasih ya, maafin El juga.
Maafin ibu ya, ibu tuh ngelakuin ini semua karena ibu sayang sama kamu.
Mau susu hangat.
Siap, Ibu bikinin.
Makasih ya, Bu.
Kebiasaan deh, tiap pulang sekolah pasti aja susah dapet ojol.
Apa gue naik angkot aja ya?
Tapi kalau naik angkot gak bisa berhenti depan rumah.
Tumben banget papa nelpon.
Biasanya kan Bapak lagi sibuk di kantor.
Ra, kamu udah pulang sekolah kan?
Udah kok, cuma ini Rara lagi nunggu ojol. Soalnya kalau jam segini susah ojolnya.
Papa tumben banget nelfon Rara.
Biasanya kan papa lagi sibuk di kantor.
Papa lagi ada di rumah, nggak ke kantor.
Hah? Kenapa? Papa sakit? Kambuh lagi ya?
Satu-satu dong tanyanya.
Enggak, ini papa baik-baik aja kok. Papa cuma capek doang.
Tapi kalau papa sampai nggak ke kantor, udah pasti papa lagi nggak baik-baik aja.
Beliin obat papa yang biasanya, soalnya obat papa itu udah habis, ya.
Ya udah iya, nanti Rara mampir ke apotek ya beli obat papa.
Tapi kamu masih megang kan resep yang obat papa itu?
Masih kok, Pak, masih ada di dompet Rara.
Ya udah, Papa titip ya.
Kamu pulangnya hati-hati ya sayang ya.
Gue jadi kepikiran deh sama keadaan papa.
Gimana gue bisa pulang cepet kalau dari tadi nggak dapet ojol?
Taksi juga nggak ada yang lewat lagi. Gimana dong?
Clara kenapa ya?
Masa iya dia masih cemasin David?
nggak ada yang lewat lagi
ada yang lewat lagi

Bapak.
Om Herman sakit.
Yaudah kalau gitu kamu bareng sama aku aja ya.
Aku antar kamu ke apotik biar papa kamu nggak nungguin kelamaan.
Bener juga kata Vero.
Kasian papa kalau kelamaan nunggu obatnya.
Mending gue bareng Vero aja deh.
Udah deh, gue bareng lo aja.
Rara kok mau bareng Kak Vero?
Apa Rara sekarang suka sama Kak Vero?
Rara tega banget sih.
Padahal kan baru putus sama gue.
Kenapa begitu gampangnya dia deket sama cowok lain?
Gue gak yakin Rara masih belum move on dari gue.
Mending sekarang gue ikutin Rara sama Kak Vero.